Pemerintah akan memangkas jumlah pelanggan listrik berdaya 900 volt ampere yang menerima subsidi.
Saat ini pelanggan listrik berdaya 900 volt ampere berjumlah 22,8 juta dan akan dipangkas menjadi hanya 4,1 juta.
Koordinator Program Kemitraan Tim Nasional Percepatan Penanggulangan Kemiskinan, Regi Wahono, kepada Detik Finance mengatakan.
Pemangkasan tersebut dapat menghemat anggaran listrik sekitar 22 triliun rupiah.
Peggy menambahkan pemangkasan tersebut pun dilakukan berdasarkan hasil evaluasi.
Yakni hanya 26% subsidi listrik yang dinikmati oleh masyarakat yang benar-benar berhak.